Yang menolong Anjani adalah Allah.
Saya hanya sekedar wasilah saja.
Itu artinya kamu menolak putriku.
Ini sama saja penghinaan besar buat keluargaku.
Pak, sabar, Pak. Pak, tunggu, Pak.
Bara, piye toh?
Iya, Nak. Dari mana kamu tahu, Nak?
Paman, paman di mana?
Ternyata paman jahat.
Paman tega sudah membohongi bumi.
Sudah sana, Pak.
Sekalian sholat berjamaah bersama Sembara dan Basir.
Sudah lama kan Bapak tidak pernah mengerjakan sholat.
Sudah, ibu jangan terlalu banyak ngomong.
Palaku pusing.
Tobatmu kapan, Pak?
Diajak sholat saja kok susah.
Nak, kamu sudah sembuh.
Gue bantu. Pak!
Pak, cepat kemari, Pak.
Lihat Anjani, Pak.
Pak, cepat kemari lihat Anjani, Pak.
Semua berkah dan rahmat dari Allah.
Cuma mau bilang saja.
Terima kasih, Sembara.
Putriku pulih kembali.
Untung ada aku yo.
Jadi anak juragan bisa aku sembuhkan.
Makan. Nih, nak basi.
jadi anak juragan bisa aku pilih
ini gua putrinur
Alhamdulillah.
Nih, aku ambilin.
Sir, pelan-pelan, Sir.
Biar nikmatnya terasa.
Jangan lupa baca doa.
Tadi sudah baca, Para. Alhamdulillah.
Anjani ingin berterima kasih kepadamu.
Loh, kok jadi Sembara?
Kan aku gurunya, Juragan.
Aku sudah berjanji.
Kalau ada yang bisa mengobati putriku.
Aku akan menjadikan dia menantu.
Maka dari itu.
Aku akan menikahkan putriku.
Loh, kok kamu lagi, Bara?
Beribu maaf, Juragan.
Bukannya saya menolak niat baik juragan.
Tidak mengharapkan pamrih.
Kecuali hanya ridho dan rahmat dari Allah.
Kamu menolak dijodohkan dengan putriku.
Apa putriku kurang cantik?
Masya Allah, bukan begitu juragan.
Enggak, enggak juragan.
Putri Juragan itu cantiknya luar biasa.
Cantiknya beribu-ribu cantik, Juragan.
Bener kan, Bara?
Saya merasa tidak berhak.
Karena yang menolong Anjani adalah Allah.
Saya hanya sekedar wasilah saja.
Itu artinya kamu menolak putriku.
Ini sama saja penghinaan besar buat keluargaku.
Pak, sabar, Pak.
Pak, tunggu, Pak.
Rupanya ada tamu dari jauh.
Ah.
berusaha mendapatkan ketenangan

Aku